Ya Allah lah.
Bangun, bangun. Waduh. Aduh lah, selamat ya. Ayo dah.
Ini, Po, Ella kan begini itu juga karena Empok. Itu semua hasil kerja keras lo sendiri dan
Ridhonya Allah lah, bukan karena siapa-siapa. Tapi kan kalau Empok nggak minjemin Ella baju,
Ella nggak mungkin menang. Enggak. Oh, jadi ceritanya baju yang buat manggung itu boleh.
Minjem. Pantesan aja. Tapi kalau dipikir-pikir sih, Nya, emang dia nggak sanggup untuk beli. Udah.
Berisik aja. Ah, enggak lah, lo berhasil bukan karena dipinjemin baju sama bini gue lah, tapi karena suara.
Lu bagus, lu orangnya baik, dan lu orangnya polos banget. Makanya semua orang sayang dan cinta sama
Lo lah, ya kan, ya? Maafin Nyak ya, La. Selama ini Nyak salah menilai lo. Nyak.

bela bela bela
bela bela bela
Aja dah. Ke mana sih lo?
Loh, dah ngapain lo masuk lagi?
Katanya lu mau pergi duluan. Gue bilang juga apa?
Udah tuh malas aja mau pulang sendirian. Lagian kuncinya kan sama abang.
Bisa aja lo alasan. Nih kuncinya, pegang.
Oda kan udah bilang, Oda tuh malas pulang sendirian.
Nah, tuh kan, lu bisa aja lu dah.
Ayo, duduk ya. Udah, sini lu duduk sini. Lu mau di situ aja emangnya?
Lu kagak mau?
Saya ganti baju dulu ya.
Dengan siapa ini?
Saya asistennya Bunda Dorce.
Udah siap.
Halo, dengan Mbak Ella?
Oh, saya asistennya Bunda Dorce.
Oh, Bapak. Iya, Pak. Kenapa, Pak?
Selamat ya, Mbak masuk semifinal.
Saya cuma mau menyampaikan pesannya Bunda Dorce.
Kalau nanti setiap pementasan Mbak Ella.
Bajunya akan disponsori oleh Bunda Dorce.
Besok siang Bella tolong datang ya ke butik Antoni untuk fitting baju.
Oh ya Allah, alhamdulillah.
Oh iya, Pak, Ella salam ya, Pak, buat Bunda Dorce.
Terima kasih gitu Pak bilang.
Ya udah ya, Pak. Assalamualaikum.
Ella mau dikasih baju.
Allah lah, emang rezeki lu baik banget ya.
Iya bang, mau dibagi baju bang sama Bunda Dorce, ya Allah. Aneh.
Lucu banget.
Mas. Cakep banget sih, Bang, nih baju.
Iyalah, Mbak. Harganya aja 15.
Juta apaan tuh ya?
15 juta duit semua.
Ya Allah, itu kan jatah makan saya 3 tahun.
Oh iya Mbak Ella, dan mulai hari ini setiap sosoknya Mbak Ella akan disponsori oleh butiknya Bang Antoni.
Astagfirullahaladzim, ya ampun, makasih Bang.
Berarti masih ada lagi dong baju yang bakal gue pakai 15 jutaan ya, Bang.
Jangankan 15 juta, bahkan yang harganya ratusan juta juga banyak.
Ini telepon dari butiknya Bang Antoni.
Tung, kejepit tung.
Jadi abang nggak bisa ke TPI?
Oh, jadi kita harus ke butik aja.
Butiknya di mana, Bang?
Oh ya udah deh. Ya udah, makasih ya.
Kita yang harus ke sana, Bang.
Ya udah, kita mesti buru-buru ke sana.
Enak, enak.
bang pak dulu ya
Ya Allah, lah.
Kayak ratu loh.
Lagi ngapa sih pada melongo aja?
Ella, buruan yuk.
Ntar kita terlambat nih.
Lagi.
Masih macet nih.
Ya, segera, Bang. Iya.
Aduh lah, udah deh, sabar aja dulu.
Kali aja macetnya cuma sebentar.
Ntar malah berantakan semua lagi nih.
Enggak, Bang, begini. Ella naik ojek.
Abang Ella tungguin di pintu tol.
Kalau abang nggak nyampe juga, Ella mau naik taksi.
Ya udah deh.
Yaudah, Bang.

Ya Allah, Bang, tolongin apa, Bang? Pelit amat tuh jadi orang. Naik yang lain aja, Neng.
Mana nih si Ella? Udah nyampe belum ya? Ya, moga-moga aja dia nggak apa-apa.
Bang Jaya tuh, Pok Ella tuh. Mama, Mama.

banyak ya ya
ya udah waktu tampil

Kita lihat dan kita hitung.
Siapakah yang berhak membawa pulang uang sebesar 15
Juta rupiah. Apakah Nurul atau Ella?
dari sembilan puluh delapan menjadi

Berarti juara pertama Dangdut Mania Dadakan 2 adalah.
Dengan itu, sekarang.
Hidup Ella udah nggak sulit lagi.
Karena itu, Ella terus bersyukur sekali sama Allah.
Dan Ella selalu mendekatkan diri kepadanya.
Ella nggak mau jauh sama Allah.
Karena Allah telah memberikan apa yang telah Ella minta.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.